Sejumlah anggota Dewan Perwakilan Daerah mengancam akan melaporkan dua pemimpin DPD ke Badan Kehormatan DPD.
Langkah itu sebagai respon atas pembentukan tim pengkajian DPD untuk kasus Irman Gusman yang dinilai cacat hukum dan bentuk gerakan politik semata.
Selain membentuk tim 10, pimpinan DPD dinilai melanggar peraturan DPD nomor 1 tahun 2016.
Tentang tata tertib karena tidak segera melakukan pengisian kursi pemimpin DPD pasca penetapan tersangka atas Irman Gusman oleh KPK.
Menanggapi ancaman ini, tim pengkajian DPD atau tim 10 melakukan rapat dengan Direktur Utama Perum Bulog.
Koordinator Tim Pengkajian DPD kasus Irman Gusman, Asri Anas, tidak mempermasalahkan adanya laporan dari beberapa senator ke Badan Kehormatan.
Tim ini hanya membantu pimpinan membuat simpulan.
Kesimpulan, rekomendasi, kemudian tim ini itu resmi dibentuk, diajukan oleh pimpinan, disepakati Panmus, disetujui oleh paripurna.
Jadi apa lagi? Kan gitu.
Kalau ya itu gejolak aja, nggak tahu ya apa dasarnya ya.
Kalau ada yang mau laporin, lapornya lapor aja.
Produser lapangan CNN Indonesia Heranov Al-Bashir di gedung DPR.
Saat ini. Heranov, apa sebetulnya putusan DPD terkait jabatan Irman Gusman?
Adakah agenda-agenda rapat untuk membahas ini?
Untuk kelanjutan dari bagaimana proses pergantian Irman Gusman hari ini, Daniar, pada pukul 14 waktu Indonesia Barat nanti.
DPD akan melakukan sidang paripurna.
Yang pertama membahas mengenai bagaimana laporan dari masing-masing komite dan bagaimana program kerja dari DPD.
D.
Dilanjutkan nanti dengan agenda terakhir, yaitu pembacaan laporan dari Badan Kehormatan yang disampaikan ke DPD pada 20 September 2016 lalu.
Dan pada hari ini akan diputuskan apakah dilempar kepada 131 anggota DPD.
Apakah mereka menyetujui untuk pergantian posisi ketua DPD yang sebelumnya dijabat oleh Irman Gusman.
Dan bagaimana nantinya, apakah dilanjutkan dengan paripurna luar biasa?
Saat ini saya sudah bersama dengan Gusti Kanjeng Ratu GKR Hemas.
Yang merupakan wakil ketua DPD yang nanti akan memimpin sidang paripurna.
Selamat pagi, Ibu Hemas.
Mengenai mekanisme nanti pergantian Pak Irman Gusman, apakah DPD sudah yakin menunggu pra peradilan dulu atau bagaimana, Bu?
Jadi nanti sidang paripurna sekarang ini adalah untuk pertama adalah untuk masalah BPK.
Yang kedua, pengesahan daripada pimpinan alat kelengkapan.
Yang mana pengesahan itu dari sebagian adalah.
Mereka ada yang berganti, ada 3 alat kelengkapan.
Kemudian yang kedua adalah kita akan mengesahkan hasil daripada rapat BK.
Dan nanti kalau itu disetujui berarti kita akan mengadakan sidang paripurna luar biasa.
Dan itu nanti akan diambil kesepakatannya pada waktu sidang nanti.
Artinya pada hari ini belum tentu ada pergantian Irman Gusman sebagai posisi ketua DPD atau bagaimana?
Apakah langsung digelar paripurna luar biasa?
Saya kira kalau digelar paripurna luar biasa, nanti setelah sidang ini kita harus rapat panmus dulu.
Jadi agenda daripada sidang paripurna luar biasa itu diputuskan di panitia musyawarah atau di Panmus.
Tapi ada desakan Ibu dari sejumlah masyarakat, terutama dari Pusat Kajian Pancasila dan Konstitusi.
Mendesak agar pimpinan DPD yang sekarang ini, yaitu Bu Hemas dan Pak Faruk.
Untuk segera mengganti posisi Pak Irman karena ini sudah melanggar tata tertib DPD katanya, Bu.
Ya, jadi kami harus menghormati juga, memang kalau secara tata tertib memang kita harus memutuskan.
Tetapi juga kita menghormati status hukumnya Pak Irman Gusman juga.
Jadi dalam hal ini memang kita berharap nanti pada sidang paripurna yang akan kita gelar jam 2 itu.
Itu sudah ada kepastian apakah memang itu harus sudah diputuskan hari ini dengan gelar sidang paripurna luar biasa.
Jadi kalau nanti disepakati apa pun bentuknya, berarti kami harus menggelar sidang paripurna melalui Panmus dulu.
Jadi Panmus harus tidak boleh dilewati, jadi Panmus baru nanti sidang paripurna luar biasa.
Bu, ini kan ada juga bentuk yang sudah dilakukan oleh DPD, tim pengkajian DPD, Bu.
Yang sudah juga dikritisi oleh beberapa rekan-rekan di DPD, termasuk melaporkan Ibu dan Pak Faruk ke Badan Kehormatan.
Tanggapan Ibu seperti apa, Bu, dengan
Tim 10 ini seakan-akan menunjukkan bahwa Pak Irman Gusman tidak bersalah dalam kasus suap impor gula itu.
Sebetulnya tim 10 ini membantu pimpinan di dalam pengkajian.
Apakah memang bukannya membantu Pak Irman ya, dalam arti bahwa kita kan harus menemukan sesuatu yang kira-kira dianggap ada kejanggalan.
Tapi itu tim 10 memang membantu pimpinan.
Pimpinan juga menandatangani pembentukan tim 10.
Dan saat itu sudah disampaikan pada sidang paripurna yang lalu.
Jadi saya kira jangan dipermasalahkan, ini juga untuk kepentingan lembaga DPD sendiri.
Bisa dijelaskan Bu, mekanisme nanti pemilihan ketua DPD yang baru nanti kan ada 40 senator asal wilayah barat.
Nantinya apakah ada voting dan yang akan memilih siapa saja, Bu?
Saya kira nanti kita akan menggelar dulu pemilihan wilayah barat.
Nanti setelah wilayah barat muncul satu nama, baru kemudian kita memilih untuk pemilihan ketua dari tiga wilayah.
Saya kira itu yang dilakukan.
Jadi kalau masalah voting nanti kita lihat situasinya yang akan berkembang di sidang paripurna.
Untuk posisi ketua, wakil ketua akan dikocok ulang atau siapa yang akan jadi ketua DPD nanti?
Ya, saya kira pasti nanti begitu muncul satu nama dari Barat.
Berarti kita harus dikocok ulang.
Siapa yang akan menjadi ketua.
Sudah ada yang mendekati Ibu mungkin Bu, calon-calonnya dari wilayah barat?
Saya dengar ada nama Bu Insiawati Ayus dari Riau, Pak Abdul Ghaffar dari Riau, dan Pak Fahrurrazi dari Aceh.
Ya, saya kira ya semoga nanti yang jelas kami tidak akan menyebut nama.
Tapi yang paling jelas adalah teman-teman semua ini kan akan juga melihat siapa yang akan muncul di wilayah barat.
Saya kira kami lihat aja nanti karena kami tidak bisa memprediksi.
Terima.
Terima kasih Bu Gusti Kanjeng Ratu Hemas atas waktunya dengan CNN Indonesia.
Selamat pagi, Bu.
Demikian perbincangan saya, Daniar, terkait dengan bagaimana nanti proses pergantian Irman Gusman di DPD.
Apakah jadi nanti pukul 14 mereka akan menggelar rapat paripurna untuk mengganti segera Irman Gusman selaku Ketua DPD?
Apakah tidak, ini tergantung dari pukul 2 siang nanti.
Kembali ke Anda di studio. Daniel.
Ya, baik, terima kasih Heranof Al Bashir.
Itu dia yang tadi Anda sampaikan dan juga perbincangan.
Kita bisa simpulkan ya, berarti cukup panjang waktunya untuk mencari siapa pengganti dari
Ketua DPR Irman Gusman yang saat ini sedang tersandung kasus.
Selamat kembali bertugas.